Memanfaatkan libur Lebaran, Wakil Presiden Jusuf Kalla menyempatkan diri berbelanja di sebuah mal di Makassar, Sulawesi Selatan pada Rabu siang.
Wapres JK terlihat berbelanja dengan keluarganya, membeli pakaian di sebuah gerai yang sedang menggelar diskon.
JK terlihat memilih pakaian yang terpajang di gerai diskon dan membeli 4 helai pakaian.
Dan tak cuma membeli pakaian, Wapres JK juga mendatangi gerai donor darah dan mengunjungi toko buku.
Kehadiran JK menghebohkan pengunjung mal.
Banyak pengunjung yang memanfaatkan momen ini untuk berfoto bersama.